Ya, aku tuh selalu gak bisa deket sama orang yang aku sayang.
Ya, emak yang aku sayang banget udah gak ada.
Jangan berisik. Lihat, lihat itu.
Terus Abah masih ada sih.
Tapi kan aku di Jakarta, Abah di Bandung.
Gak bisa tiap hari terus barengan.
Eh, sekarang sama kamu sama juga.
Aku senang didengar ya.
Ih, itu siapa teleponannya mesra-mesra amat pakai sayang-sayang.
Ih, kamu gitu deh.
Aku juga pengen kalau kamu ngucapin kayak gitu.
Iyalah, aku juga sayang sama kamu.
Jangan-jangan itu pacarnya lagi.
Kok dia punya pacar tapi gak cerita-cerita ya sama kita?
Nanti aku telepon lagi ya.
Udah bel masuk nih.
Eh, Rai, Rai.
Nanti pulang sekolah kamu mau temenin aku kan?
Ih, mau dong.
Yaudah, nanti aku jemput ya di kosan kamu.
Yaudah nanti kabarin aja ya.
Wah, ketahuan nih dia pacaran.
Tuh kan, ketahuan gak lo?
Ternyata selama ini pacaran sama Mondi diam-diam gak kasih tahu kita.
Kok lo gak kasih tau sih udah jadian sama Mondi?
Gue bukan takut diminta pajak jadian.
Gue takut Haikal tahu.
Kalian tahu lah sifatnya Haikal kayak gimana.
Gue gak mau kalau sampai perdamaian ini rusak lagi.
Ya makanya gue minta sama kalian semua nih.
Jangan sampai kalau Haikal tuh tahu.
Iya sih, bener.
Eh, tapi kalau gitu caranya kasihan Haikal dong kalau ngejar-ngejar lo terus, Ray.
Makanya lo Sin, lo harus bener-bener gigih deketin Haikal.
Buat Haikal tuh biar tenganga sama lo.
Tuh makanya Sin, lu ngejar Haikalnya gigih dong.
Wanti-wanti nih ya, jangan sampai Haikal tahu, anak-anak yang lain tahu.
Gue gak mau kalau sampai mereka ribut lagi.
Oke, kalau itu sih beres, tapi.
PJ dulu dong.
Udahlah gampang, besok lagi tuh.
Gimana kalau seandainya kamu nemenin Reva karena Mas mau berangkat ke kantor?
Pi, Adriana bawa aja lah sama papi ke kantor gitu.
Kayak ke mana terserah.
Aku tuh males, Pi, ada dia di sini.
Harus ada dari pihak keluarga yang nungguin kamu.
Ih, kepaksa banget gue jadi keluarganya Adriana.
Idih, lo pikir gue mau apa di sini jagain lo?
Belum lagi kalau sampai teman-teman lo pada datang sini buat jengukin lo.
Tapi gue harus jaga perasaannya Mas B.
Jangan sampai dia kecewa sama gue.
Sebenarnya hari ini itu aku ada jadwal pemotretan sih, Mas.
Mas minta, kalau perlu honor pemotretan kamu Mas yang ganti.
Karena gak ada satupun yang bisa Mas andelin selain kamu.
Dan ini semua kita lakukan demi anak kita, Reva, sayang.
Aduh, kayaknya Mas B berharap banget gue tetap di sini.
Aduh, Mas B pasti kesel banget sama gue.
Terima kasih, Yang ya.
Mas pergi dulu kantor.
Sayang.
Yang manja, yang nyebelin, yang penyakitan terus.
Emangnya gue mau punya ibu tiri kayak lo?
Udah sana mendingan lo pergi aja deh.
Temuin tuh selingkuhan lo mumpung gak ada bokap gue.
Oh, lu pengen lihat gue pacaran ya?
Eh, tenang aja, ntar kapan-kapan ya. Gue bawa.
Lo mendingan marah-marah, Gi.
Teriak-teriak apa kek?
Biar buang energi lo.
Biar lo tambah sakit.
Biar lo gak sembuh-sembuh, Reva.
Ah, gak seru loh.
Marah dong, gak seru.
Marah, marah, marah, marah.
Gak ada yang jenguk lo?
Mereka nggak mau ke sini lagi ya?
Boy kenapa nggak ke sini?
Boy pasti amit-amit banget punya pacar penyakitan kayak lo.
Pasti lo diputusin, ya kan?
Kalau gue jadi boy juga gue putusin lo.
Ogah pacaran sama kayak lo.
Kepo banget sih lo jadi orang.
Mondi, Mondi. Mau ke mana lu, Mon?
Asal lu tahu, serigala sekarang udah di bawah kekuasaan gua.
Gue bakal buktiin ke lo mestinya itu serigala kayak gimana.
Semuanya salah lu, Mon.
Dan sekarang gak ada anak serigala yang respect sama lo.
Tahu nggak kenapa?
Karena lo udah bersahabatan sama Boy dan anak-anak warrior.
Musuh bebuyutan kita.
Lu bener-bener udah membuat diri lu kelihatan cemen karena mau bersahabat sama mereka, Mon.
Lo semua dengar.
Persahabatan sejati itu.
Bukan cuma sekedar jadi anak geng motor.
Yang gak bisa ngasih malu.
Mau ke mana lu?
Enak aja lu mau kabur.
Takut lo sama gua.
Gak berani lo.
Rio, kamu masih mau bikin ulah sekolah ini?
kayaknya benim menggunakan sistem level keliatan cemerum
stay save yainkan terus